Menurut psikolog dari Safi Amira Women Crisis Center, NK Entri Jawati.
Apa Mas tipsnya buat mereka di sana?
Ketika itu, kedalaman atau ketebalan es di Puncak Jaya didapati mencapai 32 meter.
Underestimate their ability in the water. Sometimes they think.
Karena harus mengeluarkan biaya untuk menuju lokasi vaksin di kantor desa ataupun puskesmas.
Baik, terima kasih Pak Ketut untuk perbincangannya pagi hari ini.
Kami mengikhlaskan Eril pergi karena kami akhirnya menyadari bahwa Allah telah mencukupkan seluruh amal-amalnya.
Merangkul dan mengakomodasi ya orang-orang potensial yang dianggap bisa memperkuat gitu.
Di Anambas. Dan mereka
Nanti di akhirnya nanti lebih panjang sekitar.
Lalu mendapatkan kabar bahwa DKPKP datang dan tidak bertemu.
Pemerintah dan Bank Indonesia telah meluncurkan uang kertas baru yang disebut Uang Tahun Emisi 2020.
Aku sedih lah, aku tiba-tiba gak ketemu keluarga aku.
Kita masih di Pulau Telaga.
Dr. Purwadi akan membincangkan dengan saya tentang bagaimana peran dari keraton-keraton di masa lalu, dan kita mengambil contoh Keraton Surakarta atau Keraton Solo yang masih bertahan sampai saat ini.
Banyak yang dari Indonesia jujur kalau aku suruh nyebutin kayak lima anak yang beneran talentnya.
Dan sekian special interview bersama dengan Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Tapi kalau tadi kelasku kebetulan Zumba toning, jadi not only that we do some dance move.
Tapi benar-benar bisa bersaing begitu ya Bu ya.
Belum pada kemudian koordinasi soal aturan aturan yang ada.
Agar kemudian dirinya diterima dalam komunitas tertentu yang dia inginkan.
Jadi kita harusnya tiap tahun tuh laporan sama komunitas.
Anda yang merupakan seorang WNI yang sudah siap untuk memberikan hak suaranya.
Tasik juga kan khasnya juga rengginang kan.